Sebagaimana telah kita agendakan bahwa hari ini adalah.
Duplik yang akan dibacakan oleh terdakwa.
Maupun oleh penasihat hukumnya.
Apakah sudah siap dengan buktinya?
Demikian juga untuk kesempatan.
Pertama, kita persilakan. Untuk kesempatan pertama, kita persilakan kepada terdakwa.
Situ ada juga nggak ya? Silakan. Halo, Majelis Hakim yang mulia dan yang saya hormati. Terima kasih sudah memberikan.
Sekali lagi saya hanya bisa duduk diam dan mendengarkan tuduhan-tuduhan dari jaksa penuntut umum. Dengan berpikir, kapan penderitaan ini akan berakhir.
Karena jaksa penuntut umum mengungkit lagi kondisi saya sewaktu ditahan di Polda.
Maka saya harus menjelaskan beberapa hal untuk membantah tuduhan mereka.
Walaupun sebenarnya saya tidak mau lagi memikirkan kembali ke momen pahit tersebut.
Karena benar-benar membawa beban emosional yang berat.
Sel tikus atau yang sering disebut dengan sel T.
Karena tikus sering keluar dari lubang pembuangan.
Adalah sebagaimana saya ceritakan di persidangan ini.
Sel isolasi tersebut digunakan untuk tahanan yang melakukan pelanggaran saat ditahan.
Dan juga untuk tahanan kasus pembunuhan yang baru ditangkap.
Pada saat itu ada tersangka pembunuhan dengan korban anak kecil.
Orang dewasa dan kasus mutilasi yang ditahan di sel di sebelah saya.
Mereka hanya ditahan beberapa minggu sebelum dipindahkan ke sel biasa.
Tidak 4 bulan seperti saya.
Yang mulia, dapat saya tegaskan.
Kalau bukan pilihan saya untuk tetap ditahan di sel.
Seperti apa yang disampaikan jaksa penuntut umum.
Dan tidak mungkin saya ingin berlama-lama di ruangan samping.
Dan penyidik sering menakut-nakuti saya kalau tahanan lain.
Sangat membenci saya dan bisa berbuat jahat kepada saya.
Tersebut sudah direnovasi setelah saya menyebutnya di persidangan.
Kemudian saya difitnah lagi.
Foto yang diperlihatkan oleh jaksa penuntut umum.
Di mana terlihat saya berada di.

Yang menurut jaksa penuntut umum adalah.
Sel saya yang sebenarnya.
Ruangan itu yang menurut polisi dibangun oleh tahanan KPK.
Adalah ruang serbaguna yang digunakan juga oleh tahanan lain.
Untuk kegiatan kerohanian.
Atau dengan petugas.
Saya tidak menyangka kalau akan digunakan di persidangan untuk menyudutkan saya.
Dan semua orang menuduh saya berbohong.
Alangkah keji dan saya pun tidak paham.
Kenapa jaksa penuntut umum tega mengatakan bahwa.
Foto itu adalah ruangan saya ditahan di Polda Metro Jaya.
Pada saat rekonstruksi di Grand Indonesia.
Bahwa saya didampingi oleh penasihat hukum.
Polisi tidak memperbolehkan mereka untuk berdekatan dengan saya ketika saya hendak melakukan adegan rekonstruksi.
Dan adegan rekonstruksi tersebut adalah pengalaman buruk saya.
Dan sangat menyedihkan karena banyak adegan yang saya harus peragakan.
Tetapi bukan yang saya lakukan.
Hanya saya selalu diarahkan bahwa.
Sudah terlihat di CCTV.
Lalu pada saat istirahat.
Barulah saya bisa berkumpul lagi dengan mereka.
Polisi juga mencoba untuk mengarahkan saya.
Walau instruksi mereka adalah untuk melakukan rekonstruksi yang saat ini.
Salah satu penyidik bahkan menunjuk CCTV yang langsung mengarah ke meja 54.
Bahwa katanya ada adegan saya menaruh racun di kopi Mirna.
Jadi lebih baik mengaku salah.
Tapi saya tidak mungkin mengaku untuk perbuatan yang tidak saya lakukan.
Pada waktu itu.
Saya bukan dalam kondisi emosional yang baik.
Dan benar-benar tidak ingat semua adegan secara detail.
Karena dalam pertemuan tersebut.
Saya berniat untuk relax.
Bukan was-was dan memperhatikan semuanya dengan teliti.
Kalau menurut jaksa penuntut umum.
Alasan tersebut tidak masuk akal.
Saya tidak bisa berbuat apa-apa lagi untuk meyakinkan.
Kalau saya tidak ada niat untuk berbohong.
Karena itu yang sebenarnya terjadi.
Sejak saya ditahan.
Banyak isu soal kepribadian saya yang selalu dipermasalahkan.
Bahkan jaksa penuntut umum menghadirkan saksi ahli.
Untuk menilai kalau saya adalah seorang pembunuh.
Berdasarkan bentuk wajah saya.
Adalah salah di mata jaksa penuntut umum.
Pada saat saya tenang dan tidak berekspresi.
Saya disebut pembunuh darah dingin.
Pada saat saya berekspresi dengan tersenyum atau menangis.
Itu pun dipermasalahkan.
Beberapa kali dalam ruang sidang.
Pada saat mendengar beberapa keterangan saksi.
Saya ingin menangis karena tidak mampu.

Tapi penasihat hukum sering menasehati saya.
Agar tetap terlihat tegar dan jangan menangis.
Dan yang menyedihkan lagi,
Kenyataan kalau saya masih bernapas pun.
Menjadi hal yang dicemooh.
Penuntut Umum.
Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan.
Kalau saya boleh memilih.
Saya akan memilih untuk tidak difitnah.
Jadi saya mohon kepada jaksa penuntut umum.
Untuk tidak menggunakan.
Faktanya saya masih hidup dan.
Sudah meninggal adalah hal yang.
Patut disyukuri. Ini sangat bijak.
Bagaimana kalau jaksa penuntut umum?
Ataupun anaknya atau keluarganya.
Mengalami penderitaan yang saya alami.
Tahanan Polda Metro Jaya selama 4 bulan.
Di Rutan Pondok Bambu sudah 5 bulan.
Atas tuduhan yang tidak pernah saya lakukan.
Satu penderitaan yang tidak pernah terbayangkan.
Oleh saya maupun keluarga.
Yang mulia bisa bayangkan bagaimana.
Penderitaan dan kesedihan orang tua saya.
Melihat anaknya di dalam penjara.
Harus menjalani persidangan.
Di masyarakat atas tuduhan yang tidak pernah.
Tapi syukur Tuhan.
Masih memberi kesehatan dan ketabahan.
Kepada kedua orang tua saya.
Tuhan tidak jujur.
Untuk penderitaan yang saya alami.
Yang mulia, sejak awal.
Kasus ini bergulir, saya merasa optimis.
Kalau saya akan bebas.
Walaupun orang berpikir bahwa saya seorang yang naif.
Tetapi saya tetap pada pendirian saya.
Karena saya tidak melakukan.
Semua yang dituduhkan.
Dan tidak ada bukti yang substansial.
Kalau saya menaruh racun di gelas kopi.
Akhir dari persidangan ini.
Ada seperti keraguan.
Dalam hati saya, terutama pada saat.
Namanya Mirna yang mengaku.
Menghamburkan uang untuk persidangan ini.
Dia juga yang mengintimidasi saya.
Di rumah duka pada saat saya.
Dengan tulus ingin mengucapkan.
Hanya 3 hari setelah kematian Mirna.
Dia dengan lantangnya mengatakan.
Kalau ada yang melihat temannya Mirna.
Menaruh sesuatu di kopi.
Dan ada rekaman CCTV-nya sebagai bukti.
Faktanya dia berbohong.
Karena memang saya tidak pernah menaruh.
Apa pun di kopi yang diminumnya.
Hal ini membuat saya tidak berani.
Datang ke acara pemakaman Mirna.
Dalam hati saya bertanya-tanya.
Dan kepada siapa uang tersebut?
Oleh Tante Merina.
Apakah itu untuk mempengaruhi persidangan ini?
Dalam hati kecil saya.
Saya merasa takut.
Karena melihat kedekatan hubungan.
Antara jaksa penuntut umum dengan keluarga Mirna.
Yang beberapa kali diperlihatkan di pengadilan.
Saya takut kalau keputusan.
Atau semua tindakan yang berhubungan.
Dengan kasih sayang terpengaruhi.
Oleh kedekatan hubungan.
Antara jaksa penuntut umum dan keluarga Mirna.
Bahkan ada beberapa indikasi.
Adanya sisipan bukti-bukti baru pada saat persidangan berlangsung. Yang.
Diserahkan Ridwan Salihin kepada jaksa.
Udah, udah, udah, udah. Udah bener kok.
Saya tidak menuduh kalau ada orang yang. Lu pakai monitor
Intervensi di persidangan ini.
Saya pun tidak menuduh kalau ada orang yang.
Menerima tawaran apa pun.
Karena saya mengerti bagaimana rasanya.
Tetapi saya hanya ingin menanyakan.
Apakah ini yang Mirna baca?
Legacy atau pesan yang
Bagi mereka yang mengenal Mirna seperti saya.
Mengenal dia, mereka akan tahu jawabannya.
Saya sungguh sedih melihat.
Saya harus menderita dengan negara.
Saya menaruh pengharapan kepada.
Majelis Hakim yang mulia.
Dan saya juga ingin menggunakan kesempatan ini.
Untuk memohon kepada Bapak Presiden.
Republik Indonesia yang saya hormati.
Sebagai rakyat Indonesia.
Dengan sepenuh hati memohon.
Bapak Presiden dapat memperhatikan.
Hak saya untuk mendapatkan.
Sebuah peradilan yang seadil-adilnya.
Yang berdasarkan bukti persidangan menyatakan.
Tanpa adanya intervensi dari pihak mana pun.
Tolong Bapak Presiden.
Cegah, jangan sampai ada pihak-pihak yang.
Intervensi peradilan ini.
Saya tidak pernah menaruh racun di gelas.

Pada saya. Kalau ada fakta persidangan.
Membuktikan kalau saya adalah seorang.
Maka saya rela untuk.
Dihukum seberat-beratnya. Namun.
Faktanya tidak ada bukti tersebut.
Dan tidak akan pernah ada.
Saya bukan seorang pembunuh. Saya.
Dan kita semua tahu Mirna sudah tidak ada.
Saya sedih kehilangan sahabat.
Tetapi kenapa meninggalnya Mirna?
Saya yang dituduh membunuh.
Dan bertanggung jawab. Maka.
Saya akan tetap berjuang sampai.
Titik darah terakhir untuk keadilan dan.
Hampir setiap hari saya melihat wajah.
Saya di televisi. Dalam.
Pembahasan kasus ini. Hanya masa.
Depan yang suram yang terbayang.
Oleh saya. Seluruh masalah pribadi.
Penderitaan saya menjadi.
Dan dihujat terus menerus.
Layar kaca. Di persidangan ini.
Bertanggung jawab atas kondisi mental.
Saya atas apa yang mereka lakukan.
Kenapa saya harus menjalankan?
Sepertinya adalah konsekuensi.
Padahal saya tidak melakukan hal yang.
Harus saya pertanggungjawabkan. Karena
Saya tidak ada melakukan apa pun yang dituduhkan.
Yang mulia, ini.
Lebih kejam daripada serangan.
Akan memfitnah saya.
Dan yang terakhir, Yang Mulia.
Saya dan penasihat hukum sudah berusaha semaksimal.
Mungkin dengan kemampuan kami yang terbatas.
Sebagai manusia. Untuk
Meyakinkan Yang Mulia kalau saya tidak.
Bersalah. Sekarang kami hanya bisa.
Pasrah dan berdoa kepada Tuhan.
Maha Esa untuk mendapatkan keadilan.
Pada awal persidangan, jujur.
Saya merasa takut kalau majelis hakim.
Langsung menghakimi saya.
Seperti orang pada umumnya.
Namun seiring perjalanan sidang, saya.
Rasakan bahwa majelis hakim memperlakukan.
Saya dengan baik dan berimbang.
Saya sangat yakin hati nurani yang mulia.
Yang benar benar melihat fakta-fakta.
Persidangan dan tidak semata-mata.
Terpengaruh dengan media massa.
Sehingga dalam mengambil keputusan.
Tetap berdasarkan ketuhanan Yang Maha Esa.
Inilah permohonan saya, Yang Mulia.
Bahwa keadilan masih saya dapatkan.
Persidangan ini.
Dan mohon agar saya dibebaskan.
Sesuai dengan gelar Yang Mulia.
Dan yang terhormat dalam arti yang sesungguhnya.
Dan majelis hakim yang mulia.
Sebagaimana permintaan yang mulia.
dan yang terhormat dalam arti yang sesungguhnya
Diri saya.
Agar sebelum sidang ini ditutup.
Saya memberikan informasi.
Apa pun, baik yang berhubungan.
Maupun tidak berhubungan dengan kasus saya.
Hari ini saya ingin sampaikan beberapa hal.
Terus terang dari hati saya yang terdalam.
Pada saat kejadian Mirna pingsan.
Saya tidak setuju dengan tindakan.
Arief S. Suharto dan Hani.
Yang langsung membawa Mirna.
Ke Rumah Sakit Abdi Waluyo.
Tanpa memberikan kesempatan kepada dokter.
Yang ada di klinik untuk memberikan.
Padahal menurut keterangan dokter Andi.
Andri Yosua yang bertugas pada saat itu.
Mengatakan jantung Mirna bagus, stabil.
Suhu badan hangat.
Dan dokter tidak sempat memberikan pertolongan.
Karena Arief langsung membawa Mirna.
Ke Rumah Sakit Abdi Waluyo.
Dengan mobil pribadi, bukan ambulans.
Tanpa didampingi tim medis.
Yang mungkin menurut pemikiran saya adalah.
Apabila dia memberi pertolongan pertama.
Dan kemudian Mirna dibawa pakai ambulans.
Mungkin Mirna tidak meninggal.
Dan yang kedua,
Saya mendapat informasi dari seorang penasehat hukum saya.
Bernama Hidayat Bostam.
Ada satu orang bernama Amir Papatira SH.
Mengaku pernah melihat.
Kepada Rangga di parkiran Sarinah.
Tenang ya.
Persidangan. Semuanya tenang. Silakan. Terima kasih, Yang Mulia. Saya ulangi, saya mendapat informasi dari salah seorang penasihat hukum saya.
Orang bernama Amir Patalia SH mengaku pernah melihat Arief.
Bungkusan kantong plastik hitam kepada Rangga di parkiran Sarinah sehari sebelum Mirna meninggal.
Yaitu tanggal 5 Januari 2016. Pada waktu itu, Rangga memakai baju kotak.
Hal ini bersesuaian dengan fakta persidangan, pernah ada satu orang.
Menuduhnya menerima uang dari Arief sebanyak
Untuk selengkapnya akan.
Jelaskan penasihat hukum saya.
Inilah.
Yang dapat saya sampaikan, Yang Mulia. Terima kasih.
Bukan.
Siapa?
Mboten.
kandungan yang berada di rumah sakit abdiwaluyo
yaitu tanggal lima jan dua ribu enam belas